Untuk mengantisipasi peningkatan kasus penularan COVID-19,
Pemerintah telah menerapkan larangan mudik dari tanggal 6 hingga 17 Mei 2021 mendatang.
Akibat kondisi ini, libur Idul Fitri yang setiap tahunnya berdampak pada peningkatan kunjungan ke Bali pun menurun drastis.
Sejumlah objek wisata di Bali juga merasakan dampak dari peraturan ini.
Salah satunya di objek wisata budaya Taman Nusa Gianyar, Bali.
Objek wisata yang menawarkan keberagaman budaya di Indonesia ini.
Sejak masa pandemi telah mengalami penurunan kunjungan hingga 90%.
Dari sekitar 300 orang, kini tinggal 30 hingga 40 orang berkunjung setiap hari.
Menurut General Manager Taman Nusa Gianyar Bali, biasanya kunjungan akan meningkat pada libur hari raya.
Namun aturan pembatasan mudik tahun ini mengakibatkan kunjungan makin berkurang di bawah 40 orang per hari.
Kalau jumlah angka rata-rata per hari ya sebelum pandemi itu.
Sampai 400 orang.
Sekarang pada masa pandemi kunjungan wisatawan ke Taman Nusa ini rata 30 sampai 40 orang per hari.
Kami berharap sebenarnya walaupun belum ya di resmi akan dibukanya.
Border internasional kami tetap berharap bahwa wisatawan ya dari Nusantara ini akan lebih baik.
Untuk bisa berkunjung ke tempat-tempat wisata, salah satunya ke obyek wisata.
Untuk menghindari penularan COVID-19, pihak pengelola Taman Nusa menetapkan aturan prokes.
Bagi setiap pengunjung, seperti wajib memakai masker, mencuci tangan, hingga mengecek suhu tubuh.
Di objek wisata ini, selain disuguhkan pemandangan alam, juga menawarkan wisata edukasi.
Lebih dari 60 arsitektur bangunan tradisional yang mewakili suku di tanah air dapat ditemukan di sini.
Seperti miniatur Borobudur, rumah adat di Papua,
NTB.
NTT, Maluku, suku Toraja di Sulawesi, serta rumah adat suku Dayak di Kalimantan.
Sangat kecewa sih, biasanya kan rame gitu.
Tapi karena musim corona seperti ini, mau gimana lagi, kita ikutinlah prokes yang ada di pemerintah gitu aja.
Objek wisata Taman Nusa Gianyar berdiri di atas lahan seluas 15 hektar.
Objek wisata ini dibuka setiap hari dengan tiket masuk sangat terjangkau.
Mulai dari Rp15.000 hingga Rp30.000 per
Nah, jika berwisata ke Bali dan ingin menikmati sesuatu yang baru,
Tidak ada salahnya berkunjung ke objek wisata ini ya.
Yang menarik di objek wisata Taman Nusa Bali Gianyar ini,
Kita bisa melihat lebih dekat miniatur rumah adat dari Indonesia Barat.
Indonesia Tengah, hingga Indonesia Timur secara lebih atraktif dan interaktif.
Selain berwisata alam, di tempat ini pengunjung juga akan dipermudah.
Untuk melihat kebudayaan Indonesia lebih dekat.
Tim Liputan, Gianyar, Bali.